Seorang guru di Pasuruan mendadak menjadi viral di media sosial setelah memiliki nama unik, yakni Ganyang Penghalang Demokrasi Pancasila.
Nama tersebut diberikan oleh orang tuanya karena terinspirasi zaman reformasi.
Beginilah keseharian Ganyang Penghalang Demokrasi Pancasila, seorang guru sejarah yang mengajar di sekolah SMA Negeri 3 Kota Pasuruan.
Namanya mendadak viral di media sosial karena namanya yang dinilai unik oleh warganet.
Meski unik, Ganyang merasa tak terbebani atas nama yang disandangnya.
Dengan nama itu, dirinya semakin terus termotivasi untuk mencintai Pancasila dan tanah airnya.
Justru malah bangga istilahnya, punya nama itu menjadi kontrol sendirilah istilahnya.
Bahwa pemberian nama itu merupakan tanggung jawab orang tua kepada saya gitu.
Selain ganyang, ternyata adik dan
Kakaknya juga memiliki nama unik dan patriotik.
Kakak Ganyang bernama Bella Nusobangsa dan adiknya bernama Bara Tegak Keadilan.
Orang tua mereka mengakui pemberian nama itu terinspirasi dari runtuhnya masa reformasi, terutama saat runtuhnya Orde Baru.
Ayahnya berharap agar anak anaknya kelak dapat bermanfaat bagi bangsa dan negara.
Istilah itu dipertanyakan tentang demokrasi di Indonesia pada saat itu karena pengaruh luar.
Nah, inilah yang menyebabkan.
Atau lawanlah orang yang menghalangi tentang pelaksanaan demokrasi Pancasila.
Selain anaknya, Prayitno juga memberikan nama unik kepada cucunya yang saat ini berusia 2 tahun.
Yakni Gelora Dharma Hita Abdi Nusantara.